Aku pengen punya anak, Beb.
Aku pengen bayi.
Buka dulu pintunya, Beb.
Aku ndak mau keluar.
Lagi cari muhram.
Tadi saya diajak.
Aturan lu harus mau.
Lu kan temennya.
Udah sekarang bantuin cari sono.
Lu kagak ada kekeluargaannya sama gua.
Ini pasti udah direncanain sama Bu Amina.
Nggak mungkin, Beb.
Tunggu dulu, Beb. Beb.
Dan kita jalan yuk.
Kita harus tahu masalahnya.
Ntar Pak RW marah.
Disangkanya kita usil urusan warga.
Ntar bilang tukang gosip.
Memang harus tahu urusan warga.
Beb.
Beb.
Assalamualaikum, Pak Haji.
Bagus.
Handphone saya ketinggalan di kamar.
Urusan lu sama Puput gimana?
Udah disampein, Mak.
Bu Puput sedih, Mak.
Bang, Pok, dipanggil Pak Haji.
HP-nya Pak Haji ketinggalan di kamar.
Di kamar siapa?
Di kamarnya Bang Rijal atuh.
Enggak, Mina bawa HP Mina sendiri.
Lu salah kali, Muhram.
Jelas kok perintahnya.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tah, ada komandan saya, tanya.
Aja kalau nggak.
Rizal sama Bu.
Pak Aji. Pak Aji nggak bisa nelpon.
si culik lah
Emang ada apa sih disuruh ke sana?
Nggak tahu, Bu.
Saya dengar suara Bu Puput teriak-teriak.
Tenang aja, Mak.
Pak RW ada di sana kok.
Apaan sih ini?
Kalau ditaruhnya besok.
Terus ditebusnya lagi kapan?
Lu lihat nggak gue baru bangun tidur?
Emas udah ditaruh aja belum?
Udah nanya kabar tebusnya?
Lama-kelamaan kesabaran gue bisa habis juga.
Nggak diikutin juga salah.
Kasian Bu Puput.
Pak Hajinya ada di dalam.
Masuk aja langsung, Umar.
Buka dulu, Beb, pintunya.
Tadi sempet teriak-teriak.
Lu inget ya.
Jangan ceritain sama bini lu.
Ini bukan bahan buat digosipin.
Iya, Pak RW.
Gue pengen punya anak.
Aku
Keluar.
aku ga mau keluar
Emak juga gak tega dengarnya.
Kalau udah begini, lu iyain aja dulu deh.
Ngelahirinnya kan masih lama.
Masih 3 bulan lagi.
Siapa tahu nanti Puput kan bisa berubah pikiran.
Sedih denger Bu Puput begini.
Siapa tahu nanti Bu Puput bisa hamil.
Iya, nanti saya konsultasi ke dokter lagi ya, Mak.
Aja deh kenapa kata.
Put, ini emak, Put. Put.
Mak udah ngomong sama Mina. Kalau
Dah. Bener, Bu.
map aku senang